Ya, dari kabar penukaran uang baru di Lumajang demi mendapatkan uang baru,
Puluhan warga rela mengantri di depan mobil Bank Indonesia cabang Jember hingga berjam-jam lamanya.
Bahkan dengan tidak adanya batasan jumlah penukaran membuat antrean semakin lama.
Beginilah suasana penukaran uang baru yang diadakan Bank Indonesia Cabang Jember di Pasar Baru Lumajang Selasa pagi.
Demi mendapatkan jatah, puluhan warga rela antri panjang dan berjam-jam di depan mobil BI Cabang Jember.
Yang menyediakan penukaran uang baru pecahan 2.000, 5.000, 10.000, serta Rp20.000.
Namun karena Bank Indonesia tidak memberikan batasan jumlah penukaran uang, justru itu membuat antrian semakin panjang.
Akibatnya banyak warga yang terpaksa duduk di aspal jalan raya karena kelelahan saat mengantri.
Uang baru ini, Pak, ya? Iya, cari uang baru untuk Lebaran anak-anak. Ada yang dikeluhkan nggak, Pak, sama warga? Ya ini keluhnya begini, pihak bank tidak mau batasi.
Untuk penukaran uang baru kali ini, BI Jember menyediakan uang hingga lebih dari 1 miliar rupiah kepada warga Lumajang.
Kurang lebih kita menyediakan 1 miliar. Jadi pecahan mulai 20, 10, 5.000, 2 ribuan.
Ada berapa lokasi, Pak, yang disiagakan, Pak?
Tadi kita start dari kantor itu Hulu, habis itu ke Tanggul, habis itu ke Klakah, habis itu ke sini.
Sementara itu, BI Cabang Jember juga akan membuka loket penukaran uang baru di tiga titik.
Yaitu Pasar Baru Lumajang, Pasar Klakah, dan alun-alun Kabupaten Lumajang.